Bangunan 4 lantai di Jalan Brigjen Katamso, Kota Bambu Selatan, Palmerah, Jakarta Barat pada Senin siang roboh.
Seorang pengemudi ojek online yang melintas terkena reruntuhan dan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Bangunan 4 lantai roboh selain sebagai minimarket di lantai bawah, lantai 2 dan 3-nya digunakan untuk gudang.
Sedangkan lantai 4 dimanfaatkan sebagai mes karyawan.
Bangunan pertama kali.
Didengar oleh karyawan minimarket sesaat setelah.

saya kira kan bus pas saya nengok ternyata di atas kita ini udah retak
Sejumlah kendaraan roda 2 hancur tertimpa bangunan. Dan kini polisi
Pemadam kebakaran juga Satpol PP dan Basarnas sedang.
Melakukan pendataan bangunan yang roboh untuk dilakukan.
Evakuasi. Saya lagi di gudang Alfa, lagi pengen benerin bagian ngisi stok lah. Nah itu pas itu bunyi kresek-kresek, saya kira kan tikus. Pas saya nengok ternyata di atap kita ini nih udah retak. Udah kita turun, lalu kita suruh evakuasi keluar semua. Udah pas 2 menit keluar semua, baru ambruk tadi. Terus gedung ini ada penghuninya nggak sih di atas, Mas? Penghuninya nggak ada sih, penghuninya itu orang Alfa semua.
Kita di sini kayak 24.
Jam. Jadi ada untuk tempat istirahat.
Di lantai 4 itu, 43 itu gudang.
Lantai duanya itu buat istirahat.
Atau mes bisa dibilang. Mes ya.